Kita ikutin aja aturan pesantren Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun. Memuji surganya mana?
Yaitu pemegang kunci neraka. Ini siapa yang naruh meja di mana sih? Emang di sini, Pak. Terus kita lihat perkembangannya.
Kalau ekstrakurikuler ini banyak pengikutnya, maka ekstrakurikuler ini akan tetap berjalan.
Begitu pula sebaliknya, kalau sepi peminat baru ditiadakan. Ngomong dong nih tadi ada aturannya, jadi kan enak.
Gak usah pakai perasaan ngomongnya, nggak enak nih. Alhamdulillah ternyata Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun pemegang kunci Inggris ini.
Pemegang kunci surga ini menyetujui peraturan pesantren. Jangan senang dulu ya. Lo baca tuh buku panduannya.
Di pasal 3. Baca baik-baik. Oke. Cepetan. Siap. Itu kebalik. Kebalik, Ustaz, kebalik. Oh iya. Iya. Biasa yang begitu kalau orang-orang.
Gue ngomongnya pasti grogi semua. Ekstrakurikuler ini bisa berjalan apabila peserta yang mengikuti ekstrakurikuler tersebut mencapai 5 orang.
Namun apabila kurang dari 5 orang, maka ekstrakurikuler tersebut bisa untuk ditiadakan.
Sekarang ya, Al Mukarram Aji Aji Aji Badrun, pemegang kunci surga, mau jalan dulu. Ya. Ya. Salam.
Sono apa sini? Sini, Pak.
Bukan, itu jendela. Diam.
Boleh.
Ulala, perasaan saya kenapa nggak enak gini ya? Bukan lapar atau mules, tapi apa ya? Mudah-mudahan gak ada apa-apa deh.
Oke, ini ada pengumuman dan perintah untuk kalian semua. Ya, kalian harus tanda tangan di sini untuk.
Pengunduran diri dari ekskulnya si.
Kalian semua harus nurut karena ini perintah langsung dari Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun, pemegang kunci surga.
Nggak boleh ada yang menentang.
Kalau berani menentang, tahu sendiri akibatnya ya.
Itu yang bener tuh.
Kata si Moko rapi tenan kika.
Kelihatannya Mas Hanafi dan Mas Wawan itu lagi usahain buat anak-anak santri-santri sing mau datang ke sekolah Mas Elang.
Bener, bener. Kita jangan terpengaruh. Tetap kita harus datang siang ke eskul bengkel Kalang. Yuk.
Oke, kita harus tunjukin bahwa the power of anak soleh itu gak boleh padam.
Mus, sekarang lo cek tuh ya absensinya.
Wawan, tolong kamu ambilin absensi di tangannya Elang.
Hah? Ulala, kok cuma empat? Haikal, Ismail, Rahmat, Hana.

Emang bener, Pak Ustadz.
Yang lain udah pada ngundurin diri.
Ya berarti eskulnya batal dong ini.
Udah, sekarang lu udah lihat kan?
Peraturan ya peraturan, kagak bisa diganti.
Ini nggak fair dong Ustadz, ini mah ada sabotasenya Om Badrun pasti.
Makanya lo gak usah cari masalah sama gue.
Ya, Al Mukarram Haji Haji Haji Badrun pemegang kunci surga.
Ah, lo dapet deh apa yang lo cari.
Kena lo, rasain.
Wassalamun ala.
Ah, mimpi kali itu bocah ngelawan gua.
Al Mukarrom Aji Aji Aji Batur memegang kunci surga.
Kagak bakalan bisa menang. Biar kapok tuh bocah.
Apa sih lu?
Tati tuh menyayangkan banget deh sikap abang.
Yang kontras sekali sama Elang.
Ya bang, gimana pun juga itu ekskul perbengkelan itu baik buat anak-anak bang, buat perkembangan mereka ke depannya.
Ah, kan bisa belajar yang lain, kagak usah yang.
Tuh, bengkel lagi, bengkel lagi bisa belajar bisnis.
Biar bisa menjadi businessman kayak gue nih.
Angkat dulu tuh teleponnya.
Alhamdulillah, Umi baik-baik aja. Kamu gimana di sana?
Eh, acara finalnya besok kan ya?
Alhamdulillah Sarah masuk lima besar, Umi.
Alhamdulillah kamu masuk lima besar, Nak.
Umi bersyukur sekali.
Tapi Sarah, kamu harus ingat ya.
Ini kamu lakukan bukan hanya karena ingin jadi juara.
Tapi hanya mengharap ridho Allah.
Iya Umi, insya Allah selalu Sarah ingat.
Eh, sini, sini. Pengen ngomong dulu gua sama Sarah.
Waduh, selamat ya Sarah.
Waduh, menang ya?
Ini nih berkat dari haji 3 kali.
Ya, berkah jadinya.
Care ya, Cang.
Ya udah, besok gua ke sono ya.
Untuk ngedukung lo sama santri-santri pesantren di mari.
Gak usah repot-repot, Cang.
Gak apa-apa kok Sarah di sini juga.
Lu tuh keponakannya Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun pemegang kunci surga.
Ya, jadi harus kasih dukungan yang meriah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mumus. Iya. Yang lain pada kemari. Buruan, buruan. Buru, buru, buru. Ngumpul cepat. Ada apa?
Jangan deket-deket, badan lo ketipis banget. Makasih. Eh.
Lo semua ya kudu bikin rencana yang baik, yang bagus, yang cakep, ya bikin sesingkat-singkatnya.
Untuk kita besok berangkat. Ulala. Afwan Al Mukarrom Haji tiga kali Badrun.
Enggak demen begini nih gua. Kenapa pakai disingkat segala sih lo? Ulang. Afwan Al Mukarrom Haji Haji Haji.
Badrun pemegang kunci Astagfirullahaladzim. serep. Surga, surga, surga, megang kunci surga.
Memang ada acara apa sih kita? Aduh, aduh. Makanya kalau punya kuping dipasang, disimpan baik-baik.
Di mari, jangan lu taruh-taruh di meja. Kuping apa pulpen? Ya Allah. Dengerin makanya baik-baik. Iya. Nih.
Keponakannya Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun pemegang kunci surga ya, masuk lima besar di.
Lomba MTQ. Alhamdulillahirobbil alamin. Sarah, ya Allah, alhamdulillah. Udah, belum selesai nih ngomongnya.
Ya, dengerin. Lu siapin ya 15 santri sama santriwati, terus lu bilangin sama tuh.
Bocah yang bader banget ya, suruh nyewa mobil besar 2 biji. Ya, jangan sampai kagak. Lu.
Tahu kan siapa bocahnya? Tahu? Nah, yang cakep siapa emang? Lukman? Ah, bukan dong. Siapa? Lang. Oh, iya.
Fahimtum? Fahimna. Itu baru bagus. ya. Iya, Baru ngerti saya.
Ustadz Musa yang santun dan ganteng.
Bukan, yang baik dan santun.
Tolong ustazah siapin pendaftaran untuk bagian santriwatinya ya.
Sebentar, sebentar.
Coba di sini data-datanya kurang dikit lagi.
Ini kayaknya kurang konsentrasi nih.
Coba tadi saya suruh apa?
Nyiapin berkas-berkas buat ke KUA.
Wah, ke KUA ngapain?
Man, kita harus bikin spanduk terkeren di Kunanta.
sampai jumpa lagi